Ratusan warga desa Arjosari, Kecamatan Rejoso, Pasuruan, Minggu siang digegerkan dengan penemuan bayi laki-laki di Sungai Sedengan yang sedang surut.
Jasad bayi yang masih lengkap dengan tali pusarnya tersebut ditemukan di tengah sungai dalam kondisi penuh lumpur.
Jasad bayi berjenis kelamin laki-laki tersebut diperkirakan dibuang oleh ibu kandungnya saat malam hari ketika air sedang penuh.
Jasad bayi pertama kali ditemukan oleh Muhammad Ainul Yakin usai berkunjung ke rumah mertuanya di desa setempat.
Saat melewati lokasi, ia ingin melihat ikan karena sungai dalam kondisi surut.
Saat itulah ia melihat penampakan sebuah boneka di tengah sungai.
Namun saat diperhatikan ternyata boneka tersebut adalah jasad bayi.
Sementara untuk identifikasi lebih lanjut, petugas langsung membawa jasad bayi tersebut ke Rumah Sakit R. Sudarsono guna dilakukan autopsi.
Hingga saat ini masih belum diketahui siapa yang tega membuang bayi tak berdosa tersebut.
Polisi masih melakukan penyelidikan dan penyidikan lebih lanjut.